Dr. Febriani mengimbau agar penderita gangguan indera penciuman menjauhi tempat-tempat berbahaya.
Nah, yang kayak saya lihat kemarin kayak di Janglo itu.
Tapi kita harapkan pemerintah kota punya strategi untuk bisa meminimalisir titik-titik api.
Erat kaitannya dengan kondisi geografis wilayah masing-masing kupat tahu.
Supaya memudahkan bagi mereka tidak kesulitan ekonomi.
Ya sekitar 185 lah kayaknya dia.
Ya sebenarnya kalau saya pribadi kan pernah jadi atlet gitu. Atletnya sendiri pasti kan juga mau untuk bisa jadi juara dan bisa meraih hasil yang terbaik.
Nah, ada juga sebagai pelindungan kulit kita terhadap sinar UVA.
Kalau tahun lalu sampai 2 hari berangkat pun visa masih bisa diproses.
Menjadi legacy buat yang berikut-berikutnya.
PJ. Nah ini yang menarik ya.
Ngambil kebijakan publik itu jadi researcher malah.
Seperti ini tinggal dipasang.
Dan trainee of trainer tadi akan memberikan pendidikan secara luas di dokter-dokter yang sangat terpencil.
Lucu, imut dan menggemaskan gini loh kok dihujat.
Pengamatan para ahli astronomi menemukan bahwa lubang hitam Sagittarius A.
Jadi ini ya meskipun sudah barang tentu.
Sebelahnya kan kompleks Geria ya.
Sekarang mari kita berdoa untuk melanjutkan pelajaran ini.
Yang pertama kita akan berbicara mengenai Yahudi.
Yang jelas kita jangan fokusnya di jalan tol ya.
Dulu, ya. Sebenarnya iya, ngeluarin duit terus nih.
Nah, yang membedain kalau sekolah nembak, ya kita nggak bisa ngotak-ngatik senjatanya gitu.
Kayak minuman-minuman manis gitu, kayak boba atau enggak kayak coklat gitu-gitu sih, es krim.
Otomatis juga dalam beberapa case soal persaingan dengan banting harga dan lain-lain itu terjadi kemudian ya.
Tidak adanya perencanaan keuangan.
Lu ngelihat nggak sih ada apa the next Alexandra Asmasoebrata gitu?
It's just difficult to collect data on whales. They're
Kita tentu akan melihat apa langkah yang dilakukan terkait dengan.
Ya, itu kecenderungannya masih linier tuh ya.
Itu sesat menurut siapa?
Sampai sekarang tuh suami lo masih pakai lah tuh ya.
Tentunya mereka terdapat ancaman sebesar 12 tahun penjara.
Tuhan sudah lihat karakternya bagaimana dalam kehidupannya.
Tembok itu terbuat dari permata yaspis.
Di sini lebih intrakurikuler.
Kenyataannya, penyakit ini tidak hanya diderita oleh orang yang sudah lanjut usia.
Jadi nggak banyak kenal pemain-pemain cowok juga.
Yang mana kita melakukan investasi berkala itu saya akui kadang-kadang susah.
Terhadap kontak tracing, terhadap zonasi wilayah.
Untuk vaksin, jadi pas bulan Maret, saya lupa tanggalnya berapa.
Tapi yang jelas skenario-nya ketika nanti kepala negara bertemu dan
Jadi saya ingin sampaikan juga sebetulnya update beberapa hari terakhir nih.
Karena soal ini kan memang juga fokus dari pemerintah daerah.
Penyelidikan sedang dilangsungkan atas insiden akibat serangan Israel yang menewaskan.
Standar sama kayak di Borneo gitu, nggak punya.
Hingga pada 2012 muncullah swipe right.
Pandemi ini GBK membantu pemerintah ya.
Melalui exit gerbang tol Sumedang.

Secara terus-menerus berkoordinasi dengan BMKG.
Yakni pada pukul 9, pada pukul 9.30 dan juga 15.
Pak, ini yang dipanen berapa Pak luasnya Pak?
Untuk bisa datang secara keseluruhan gitu.
Homestay pertama di Kampung Sosrowijayan muncul di awal tahun 70-an.
Tim saya yang bertugas di area daerah.
Jadi karena tentara panas, jemur, area sini kena, dia pingsan.
Apa iya mereka menggunakan hak angket untuk soal itu?
Mungkin yang tidak itu menurut saya pengetahuannya kurang.
Ya, kalau bicara pengusaha kan macam-macam ya situasinya ya.
Di Indonesia aku belum ditawari sih.
Dan juga kami selalu melakukan kolaborasi, Pak.
Kok ini sebelum kita bahas performa Koko di bubble ya.
Nama-nama punggung lah buat jersey lah ya.
Lebaran sih sepertinya belum ada rencana pulang.
Mereka mungkin belajar kata-kata yang simple simple aja.
Dan kemudian ada berbagai acara.
Untuk mewujudkan itu, Laura menyertakan anaknya ikut klub olahraga basket.
Kemudian muncul satu rumah bordir.
Nah, ini yang memang perlu dilihat balik nih.
Padahal kan antara pileg dan pilpres kan satu kesatuan.
Di guardnya apalagi ya di posisi lu ini kan.
Usai melakukan perjalanan mudik atau wisata yang jauh dan berkerumun.
Cuman pasti orang nanya gimana sih dilatih orang tua lo sendiri.
Gue telat kuliah 7 tahun, terus 2017 baru kuliah di Esa Unggul kan kemarin.
Kita sedang di tengah-tengah pemilih bimbang.
Tetapi karena penglihatannya yang mulai terganggu,
Pengunjung dapat membayar secara sukarela untuk masuk ke lokasi wisata ini.
Nah, tentunya adanya varian Delta ini menambah secara eksponensial laju penularan yang terjadi saat ini.
Hanya proposal aja, data diri.